Makan, pedagang kaki lima, lapak, jajanan, dan sejenisnya yang memiliki tempat usaha di
Ruang terbuka diizinkan bukan dengan protokol kesehatan ketat sampai pukul 20.
Dan waktu maksimum waktu makan untuk setiap pengunjung 20 menit.
Makan 20 menit? Apa bisa? Ya namanya warga plus 62. Semenjak Menko Luhut Panjaitan umumkan aturan makan,
Ya ramai jadi bahan bercandaan. Ada yang protes karena pelayan tanya-tanya lauknya, bahkan ada
Yang menyuap nasi dengan porsi raksasa. Aturan durasi makan di rumah makan di masa PPKM level 4.
Ibarat tantangan.
Yuk kita coba, berapa sih rata-rata durasi makan yang dibutuhkan? Mas yang ada di belakang.
Saya menyelesaikan makan dan minumnya dalam waktu 11 menit 40 detik saja. Berhasil. Mas, tadi
Makannya cuma 11 menit 50 detik, Mas. Sampai habis minuman. Wih, cepat juga ternyata ya. Cepat juga. Tadi gimana nih? Tahu kan aturannya?
Oh, udah tahu. Kan batas waktu makannya hanya 20 menit kan untuk dine in. Tanggapannya
Menarik sih, agak tertantang dengan challenge itu. 20 menit. Mesen kalau di beberapa
Tempat mungkin hanya 2 atau 3 menit cepat langsung jadi ya. Tapi saya nggak tahu kalau
Misalkan yang di tempat baru 15 menit baru jadi, teman. Makannya hanya 5 menit. Menurut ahli gizi, tubuh
Manusia membutuhkan waktu setidaknya 4 jam untuk mencerna makanan. Jadi kalau hanya untuk
Menghabiskan makanan dan minuman saja, 20 menit sudah dianggap cukup. Pemilik rumah makan pun jangan
Lupa untuk mengingatkan pelanggan karena makan 20 menit sudah menjadi aturan. 20 menit ya, Pak ya. 20 menit. Berikut beberapa tips.
Agar makan di wilayah PPKM level 4 cukup dalam waktu 20 menit. Ini penting, limpahan lauk di
Depan mata bukan perkara mudah, apalagi Anda gampang tergoda.
Rencanakan terlebih dahulu mau makan apa. Yang penting 4 sehat, 5 sempurna. Yang ini tak
Perlu dijelaskan lagi, minuman panas tak efektif untuk durasi singkat. Jika terburu-buru bisa-bisa.
Menyebabkan bibir cedera dan tenggorokan tercekat. Kala lapar menyerang, porsi makan seperti sedang
Perang, durasi 20 menit cukup untuk satu porsi. Jika lebih dari itu, kami agak sangsi. Ya, hitung-hitung.
Lebih irit pengeluaran, bukan? Awas droplet. Namanya Indonesia, basa-basi penting artinya. Untuk masa
Pandemi ini sebaiknya dikurangi. Ingat, jaga jarak dan ingat durasi. Jika Anda makannya lama, jangan
Sampai menjadi masalah, terlebih bagi penderita penyakit lambung. Solusinya, bungkus dan bawa.
Pulang. Makan di rumah saja, mau makan 20 jam juga tak dilarang. 15.000. Sejumlah penelitian.
Seperti dari Pusat Pengendalian Penyakit atau CDC Amerika Serikat menyebutkan bahwa makan di
Restoran, rumah makan, warung, atau tempat sejenisnya menjadi celah potensial penularan COVID-19. Meskipun
Saat ini aturan terbaru dari PPKM level 4 membolehkan kita makan di tempat atau dine in.
Dengan batas waktu 20 menit, saya lebih memilih untuk dibungkus saja dan makan di kantor atau
Di rumah sendirian supaya lebih aman dan menyantap makanannya lebih tenang. Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.